Kejuaraan Rally Nasional tahap pertama Danau Toba Rally 2022.
Yang berlangsung di kawasan Parapat, Simalungun, Sumatera Utara resmi berakhir.
Setelah 46 pereli nasional yang mengikuti kompetisi ini menyelesaikan 9 special stage.
Dari tanggal 6 hingga 7 Agustus 2022.
Dalam ajang Danau Toba Rally 2022 ini, Rian Nirwan
Rally nasional asal Kalimantan Timur dari tim Toyota Gazoo Racing Indonesia.
Berhasil menjadi yang tercepat dengan raihan total waktu 1 jam 56 menit 7 detik.
Hasil positif ini membuat pasangan pereli Rian Nirwan dan navigator Adi Indiarto.
Memimpin di Kejurnas Rally Indonesia 2018.
Pastinya senang ya, alhamdulillah kita tahun ini dari awal tahun menggunakan mobil baru.
Kita juga di tim baru sekarang di Toyota Gazoo Racing Indonesia.
Menggunakan GR Yaris AP4.
Dari awal tahun kita balap di Malang kemarin di Sprint Rally.
Seri 1 dan 2 juga juara 1.
Kembali lagi hari ini kita menjuarai satu juga Rally Danau Toba.
Ya, pastinya senang karena sebuah debut yang luar biasa buat kita bersama tim.
Jadi ya cukup membanggakan lah.
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara berharap setelah gelaran Danau Toba Rally 2022 ini.
Nantinya akan ada penambahan trek baru untuk gelaran rally berikutnya di Danau Toba.
Wakil Gubernur Sumatera Utara Musa Rajekshah yang turut menjadi peserta dalam kompetisi ini.
Mengatakan olahraga otomotif punya potensi besar di daerah ini.
Kita berharap nantinya kawan-kawan dari IMI, Pak Harun, bisa mempersiapkan track ini lebih matang lagi.
Karena memang track yang sekarang ini sudah cukup baik daripada yang sebelumnya.
Tapi memang kita berharap.
Nanti ada tambahan-tambahan trek-trek baru supaya lebih mengkombinasikan.
Seperti yang sekarang ada di daerah Huta Tonga.
Itu juga track yang baru yang lebih menantang lagi.
nantinya setelah kejuaraan rally nasional dua ribu dua puluh tiga
Danau Toba akan menjadi tuan rumah kompetisi Asia Pacific Rally Championship.
Pada tanggal 23 hingga 25 September 2022.
Yang akan diikuti oleh sejumlah pereli internasional seperti Malaysia, India, dan Jepang.
Reza Siregar, Fadli Julian, Parapat.